Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memprioritaskan tenaga kesehatan untuk divaksinasi.
Hal ini dilakukan lantaran tenaga kesehatan berkontak langsung dengan pasien COVID-19.
Dan beresiko tinggi terpapar virus corona.
Ditemui setelah menghadiri rapat paripurna,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria mengatakan.
Pemprov DKI Jakarta siap menunggu hadirnya vaksin COVID-19 dari pemerintah pusat.
Melalui Satgas COVID-19 DKI Jakarta.
Sesuai dengan arahan dari pemerintah pusat, dari Satgas pusat atau gugus pusat itu, prioritas.
Pertama itu kepada tenaga kesehatan.

Ada prioritas-prioritas yang harus kami utamakan. Jadi insya Allah itu nggak ada masalah. Apalagi.
Diketahui pada Desember mendatang,
Pemerintah pusat akan melaksanakan vaksinasi COVID-19 di berbagai wilayah di Indonesia.
Sementara itu Universitas Airlangga Surabaya, Jawa Timur.
Berencana melakukan uji klinis vaksin COVID-19 kepada manusia.
Setelah menjalani tahap uji klinis pada hewan.
Dan berhasil dengan baik.
Hal ini dilakukan setelah proposal yang diajukan disetujui.
Tahapan baru penelitian direncanakan diluncurkan pada acara ulang tahun ke-66 Unair.
Sebagai bentuk tanggung jawab Unair kepada masyarakat.
Atas penelitian pengembangan vaksin secara mandiri ini.
Bukan launching dalam arti launching untuk digunakan.
Launching untuk tahap berikutnya.
Biar masyarakat juga tahu bahwa kita-kita yang di Indonesia ini juga.
Banyak aktivitas yang mempunyai kepedulian yang kurang lebih sama.
Untuk mengatasi pandemi ini.
Ada dua vaksin merah putih yang dikembangkan dan diteliti oleh Unair.
Dalam pengembangan vaksin merah putih berbentuk oral,
Unair bekerja sama dengan London School of Hygiene dan Tropical Medicine Inggris.
Tim Liputan CNN Indonesia.